Ketersediaan minyak goreng kemasan bukan curah.
Harus ada dengan harga 11.000 sampai 14.000 sesuai janji Menko Perekonomian, harga eceran terendah.
Bila mana Menteri Perdagangan tidak diganti sebagai hak prerogatif Bapak Presiden.
Dan minyak goreng dalam 1 kali 7 hari, minyak goreng kemasan tidak turun harganya.
Partai Buruh dan organisasi serikat.
Buruh, serikat petani di seluruh Indonesia, 34 provinsi, 483 kabupaten kota.
Akan menggelar aksi besar-besaran untuk meminta pemerintah menurunkan harga minyak goreng kemasan.
Bukan minyak goreng curah.